Pendistribusian sembako bantuan pangan non-tunai atau BPNT.
Di Kecamatan Pagelaran, Cianjur, Jawa Barat.
Menggunakan ayam hidup.
Sebelumnya, warga menerima bantuan berupa daging ayam potong.
Atau daging sapi.
Warga selaku penerima manfaat mengaku.
Pendistribusian ayam hidup dari BPNT.
Melalui agen warung elektronik atau e-warung ini.
Atas permintaan sejumlah keluarga penerima manfaat.
Pada bulan Januari, sedikitnya ada 11 agen warung elektronik.
Di Kecamatan Pagelaran yang mendistribusikan sembako.
Dilengkapi dengan ayam hidup.
Warga penerima bantuan mengaku senang.
Karena ayam bisa dipelihara dulu sebelum nantinya dipotong. Maksudnya kan ayam hidup bisa dipelihara, kan kalau daging itu.
Meski sempat viral setelah adanya keluarga.
Yang menerima bantuan ayam yang sudah mati.
Camat Pagelaran sekaligus Ketua Tim Koordinasi Bantuan Pangan.
Kalaupun ada yang mati,
Pihaknya melalui pengurus terkait akan menggantinya.
Distribusi ayam tentunya karena ini kan makhluk hidup, memang tidak menutup kemungkinan ada yang mati.
Satu atau dua ekor.
Namun kami pastikan bagi masyarakat yang memang.
Ayamnya mati itu pada hari yang sama juga.
Itu langsung diganti.
Menurut Camat Pagelaran,
Dari hasil koordinasi dengan pihak terkait,
Tidak ada pedoman umum yang dilanggar.
Dalam penyaluran BPNT ini.
Ia juga mengklaim tidak ada keluarga penerima manfaat.
Yang merasa dirugikan.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.